Apa kau baik-baik saja, putraku?
Aku katakan berkali-kali kepadamu, Ibunda.
Untuk tidak keluar dari kamar.
Tapi putraku, apa salahnya seorang ibunda?
Aku akan membunuh kalian semua tanpa ampun.
Tenang saja, kami tidak akan mengambil pusaka-pusaka ini.
Akan aku pegang kata-kata kalian semua.
Terima kasih banyak, Gagak Lumayu.
Engkau sudah membebaskan tuanku.
Tidak tahu bagaimana membalas jasamu.
Kenapa wajahmu tampak sedih?
Kita terkurung di gua ini.
Aku tidak tahu.
Entah bagaimana kita bisa keluar dari gua ini.
Ki Patiraga mengatakan.
Untuk masalah keluar dari sini.
Tidak usah khawatir.
Kau belum tahu kekuatan Ki Patiraga.
Untuk keluar dari goa ini.
Hanyalah urusan kecil.
Ayo, Paman.
Turunkan Prabu Surawisesa! Turunkan Prabu Surawisesa! Turunkan Prabu.
Surawisesa.
Kau

Ini.
Rupanya.

Yang tidak tahu diuntung.
Apa yang kalian ingin?
kau tidak bisa mencari kursi ini

kau tidak bisa mencari kursi ini
kami sudah membuat permintaan di balik

Kalian tidak melanggar perintah.
Ingat, aku masih menjadi ratu di istana ini.
Aku hanya ingin menengok dia di kamarnya.
Aku tidak akan ke mana-mana.
Tapi kalau kalian dihukum karena ini,
Aku akan membela kalian.
Sekarang, bukakan jalan untukku.
Aku.
Apa kau baik-baik saja, putraku?
Aku katakan berkali-kali kepadamu, Ibunda.
Untuk tidak keluar dari kamar.
Tapi putraku, apa salahnya?
Seorang ibunda yang cemas akan keadaan putranya.
Aku malu mempunyai ibunda yang berwajah sepertimu.
aku tidak mau
Aku
aku ingin menangkapmu
aku ingin menangkapmu
Aku.
aku ingin menangkapmu
aku ingin menangkapmu
aku ingin menangkapmu
Benar-benar keterlaluan, Surawisesa.
Apakah kau lupa?
Aku adalah ibundamu yang melahirkanmu.
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku tidak pernah memintamu untuk melahirkan.
Ibunda.
Manik.
Prajurit.
Ibundaku ke kamarnya.

Aku
Sekarang aku ingin ke Padepokan Kiai Tapa.
Kenapa Paman menghalangiku?
Kenapa Paman menyerangku?

Maafkan aku. Aku terpaksa menyerang.
Ampun Gusti Prabu.
Di luar sana ada pendemo yang ingin melengserkan Gusti Prabu.

Aku.
Aku
Aku.
aku tidak akan lakukan kita

aku menghampiri kalian
saya lakukan perbuatanmu telah jadi senjata

Prajurit, apakah putraku terluka?
Gusti Prabu Surawisesa selamat.
Tidak terjadi apa-apa.
Mereka hanya penduduk kampung yang dengan mudah dilumpuhkan oleh para punggawa, Gusti.
Lalu bagaimanakah dengan orang-orang itu?
Apakah mereka sudah pergi semua?
Sebagian berhasil kabur.
Tapi banyak juga yang ditangkap.
Gusti Prabu akan menghukum mereka dengan hukuman gantung besok pagi.
Surawisesa, kau adalah putra raja.
Tetapi kau telah menyalahgunakan kekuasaan.
Dengan semena-mena.
Perbuatan itu telah membuat Dewa Agung murka.
Dewata yang agung, tolonglah aku.
Tidak semudah itu.
Tolonglah aku, Dewata.
Kau harus mempertanggungjawabkan apa yang telah kau perbuat, Surawisesa.
Aku tidak akan mengulanginya.